Ya, jadi memang ada kenaikan ya.
Jadi kenaikan, bahkan saat ini kenaikan itu ada yang sampai 2.000, 2.600 ya.
Nah, tapi kenaikan ini belum kita sebut sebagai lonjakan ya, jadi kenaikan.
Dan ini sangat wajar karena ada dua.
Satu bisa karena varian yang lama, kemudian ada subvarian yang baru, yaitu Arcturus itu.
Nah, jadi kenaikan ini masih kita anggap wajar karena masih di bawah standar atau level indikator yang dibuat oleh WHO.
Nah, tapi ini menjadi waspada bagi kita.
Ada naik kasus loh, ada yang dirawat juga meningkat dan bahkan juga ada meninggal yang meningkat.
Walaupun kenaikannya belum signifikan atau belum terjadi kelonjakan, tapi perlu kewaspadaan.